saya senang dengan mendengar ini saya cinta polri saya bangga jadi anggota polri
sementara itu ayahanda rafael kenly malalangi akhirnya melayangkan permohonan maaf atas viralnya video pengakuan terkait hilangnya nama rafael dari daftar cesis bintara polri

Menutupi rasa bahagianya. Saya berterima kasih kepada Bapak Kapolri yang sudah menerima saya menjadi anggota Polri. Perasaan sekarang bagaimana? Perasaan saya senang dengan mendengar ini. Saya cinta Polri. Saya bangga jadi anggota Polri. Sementara itu, ayahanda Rafael, Kenly Malalangi, akhirnya melayangkan permohonan maaf atas viralnya video pengakuan terkait hilangnya nama Rafael dari daftar casis Bintara Polri.
Usai dinyatakan lulus, Rafael akan memulai pendidikan Bintara pada 2022 mendatang.
Ia pun mengaku sedang mempersiapkan fisik dan mentalnya untuk mengikuti pendidikan Bintara Polri.
Royke Rarumangkai, Manado, Sulawesi Utara.